Seorang warga asal Tasikmalaya, Jawa Barat diketahui menjadi salah satu korban gempa di Sulawesi Tengah pada 28 September lalu.
Korban menderita patah kaki dan kini dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Soekarjo, Tasikmalaya.
Sulaiman, salah satu korban gempa diketahui berangkat transmigrasi pada 2011 untuk bertani kopi di kawasan Sigi, Sulawesi Tengah.
Saat gempa terjadi, bapak dua orang anak ini tengah melaksanakan ibadah sholat di Masjid An-Nur kawasan Sigi.
Sulaiman mengalami patah tulang kaki setelah loncat dari lantai 2 masjid.
Ia harus berjalan dalam keadaan patah tulang sejauh hampir 10 km untuk mencapai pengungsian.
Sulaiman juga berpisah dengan istri dan kedua anaknya.
Niatnya untuk membawa pulang keluarga ke Tasikmalaya, Jawa Barat sangat kuat hingga ia mencarinya dengan berjalan kaki.
Sulaiman akhirnya bisa bertemu dan berkumpul dengan istri dan kedua anaknya yang juga selamat.
Dari gempa. Nah, kejadian ini kelirunya saya, Pak. Saya cuma mau menyelamatkan.
Pakai sepatu ceritanya ini. Yang terakhir itu sebelum berangkat pada hari.
Jumat. Hari malam Jumat berarti.
Malam Ketemu lagi hari Minggunya. Sebentar, kalau
Anak saya yang kedua ini 2 hari. Kalau istri saya.
iya memang terpisah saya dengan ibu saya di smpk
Hari Jumat, berarti hampir satu minggu malam Jumat. Kalau adiknya saya kurang lebih sekitar 5 harian lah. 5 hari ya, hampir seminggu lah ya baru ketemu. Iya, baru ketemu. Iya, hampir seminggu baru ketemu. Jadi memang posisinya terpisah di sana. Beliau itu yang selalu monitor saya di sana. Iya, memang terpisah. Saya dengan ibu saya di SMK. Kebetulan kan mau kerja saya dengan beliau ini. Hmm. Saya sementara azan di masjid dan ibu saya di rumahnya tetangga di depan. Jadi konsisten bagus. Tapi memang saya. Hmm.
Sulaiman bersama istri dan kedua anaknya kembali ke kampung halaman di Indihiang, Tasikmalaya.
Dengan menggunakan pesawat Hercules pada Minggu 7 Oktober 2018.
Sesampainya di Tasikmalaya, Sulaiman langsung dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Soekarjo untuk pemulihan patah tulang kakinya.
Pihak rumah sakit memastikan akan membantu korban hingga pulih.
Tadi malam dapat laporan dari instalasi gawat darurat.
Telah kedatangan seorang pasien laki-laki yang menjadi korban gempa di Palu.
Dan kemudian karena beliau memang orang kelahiran Tasikmalaya.
Kita akan melakukan bantuan secara maksimal, baik secara medis gitu ya.
Maupun secara pembiayaan.
Kita akan berkoordinasi dengan pemerintah Kota Tasikmalaya untuk memberikan bantuan.
Pihak rumah sakit akan berkoordinasi dengan pemerintah Kota Tasikmalaya.
Agar korban bisa dirawat secara gratis.
Deden Rahardian, Tasikmalaya.